Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Yudi Yudawan.
Berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
Pemantauan sejak pukul 10 pagi tadi, arus lalu lintas di Jalan Cadas Pangeran Sumedang, Jawa Barat.
Mulai terlihat adanya peningkatan jumlah kendaraan.
Kawasan Cadas Pangeran merupakan jalur tengah Jawa Barat yang menghubungkan Bandung, Sumedang, dan daerah Pantura.
Pasar dan alun-alun Tanjung Sari yang biasanya diprediksi menjadi titik kepadatan kendaraan masih ramai lancar.
Antrian kemacetan mulai mengular setelah simpang Pamulihan.
Meski Jalan Raya Cadas Pangeran dikenal dengan belokan yang tajam dan rawan longsor,
Jalur ini tetap menjadi alternatif favorit pemudik untuk menghindari kemacetan Pantura dan jalur pantai selatan.
pembangunan jawa barat di jawa barat
Untuk mengetahui informasi lengkap, kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Gria Putri di kawasan Lingkar Nagrek.
Gria, bagaimana dengan kondisi arus balik di tempat Anda melaporkan?
Apakah sudah terlihat kepadatan jumlah kendaraan bermotor?
Arus lalu lintas yang berlangsung di sepanjang Jalan Cadas Pangeran ini memang terpantau
Mulai terjadi peningkatan jumlah kendaraan.
Ini tadi saya sempat berjalan sekitar 1 jam yang lalu dari arah Cileunyi menuju ke Cadas Pangeran.
Memang arus lalu lintas sudah mulai padat.
Namun kepadatan ini justru terjadi di arah sebaliknya dari arah Cadas Pangeran menuju Bandung.
Dan memang kepadatan ini terjadi memang bukan karena hanya jumlah kendaraannya saja yang meningkat.
Namun juga adanya arus keluar masuk yang berlangsung di jalan-jalan tikus ataupun jalan-jalan alternatif yang berada di sekitar pasar dan alun-alun Tanjung Sari.
Dan dari pihak kepolisian sendiri telah menyiagakan sebanyak 46 personel gabungan yang terdiri dari Polres Sumedang dan juga Polsek Tanjung Sari.
Untuk melakukan pengamanan juga penertiban sepanjang arus mudik 2016 ini.
Dan saat ini belum adanya.
Sebelum ada atau diberlakukannya one way.
Meskipun demikian, one way akan diberlakukan jika diperlukan, yaitu penghentian arus kendaraan selama 20 menit.
Ya, Gria, kawasan Cadas Pangeran memang terkenal dengan jalanan yang berkelok dan juga curam dan tajam.
Bagaimana warga tetap memilih jalur ini, Gria? Bisa diceritakan sedikit.
Ya, memang.
Jalur Cadas Pangeran ini menjadi pilihan bagi para pemudik untuk menghindari kemacetan tinggi yang terjadi di Cipali.
Demikian juga di jalur selatan.
Karena dari informasi terakhir yang saya dapat di jalur selatan ini memang terjadi peningkatan volume kendaraan dari yang tahun sebelumnya di tahun 2015.
H+2 itu jumlah kendaraan yang melintasi jalur Nagreg ada sekitar

Menurut perhitungan terakhir, hari ini kendaraan yang sudah melintas di tahun 2016 ini
Adalah sekitar
Yang mana artinya peningkatan kendaraan ini terjadi lebih dari dua kali lipat.
Dan ini artinya jalur tengah bisa dipastikan menjadi jalur alternatif yang dapat Anda pilih sebagai jalur arus balik nanti.
Namun saya kembali mengingatkan untuk tetap waspada bagi Anda yang akan melewati jalur Cadas Pangeran ini.
Karena jalan ini memiliki jalan yang curam dan juga pencahayaan yang minim.

tanda-tanda atau rambu-rambu lalu lintas.
Jadi bagi Anda yang ingin melewati, sebaiknya Anda harus melewati pada siang hari.
Baik, terima kasih Gria Putri atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.
baik terima kasih gerya putri atas laporan anda selamat bertugas kembali
sekian informasi terkini gomudik dua ribu enam belas cna indonesia
ikuti update situasi terkini seputar arus mudik dua ribu enam belas dalam gomudik cna indonesia satu jam mendatang
ikuti update situasi terkini seputar arus mudik dua ribu enam belas dalam gomudik cna indonesia satu jam mendatang

Update terus informasi seputar mudik.
Jangan lupa unduh aplikasi Gomudik.

Yudawan akan kembali dalam program CNN Indonesia Live sesaat lagi.